Dari berapa kemudian sekarang berapa.
Karena itu penting sekali.
Kemudian kalau ada yang bertanya lagi, Pak,
Ini defisit kita ini akan jatuh di angka berapa sih?
Hitungan terakhir kita 2,49%.
Ini kan turun drastis dibanding saat pandemi.
Inilah upaya-upaya yang kita lakukan.
Agar ekonomi makro kita menjadi lebih baik.